Dua mahasiswa di Surabaya berhasil menciptakan robot kulintang.
Robot ini dapat memainkan lagu secara otomatis dengan penggerak udara pneumatik.
Yang diatur oleh Programmable Logic Control.
Inilah robot kulintang yang diciptakan oleh dua mahasiswa Politeknik Elektronika Surabaya semester akhir.
Robot ini dapat memainkan beberapa lagu daerah secara otomatis.
Berawal dari tugas akhir persyaratan kelulusan kedua mahasiswa itu,
Imam Syafat dan Iftahatus Sofyan membuat robot yang diberi nama Robot Kulintang.
Dengan mengembangkan teknologi berbasis pneumatik.
Mereka berdua pun berbagi tugas.
Iftahatus memastikan notasi not yang dimainkan Kulintang.
Sedangkan Imam bertanggung jawab atas pengerjaan mekanik alat hingga kelistrikan dan tekanan udara pada kompresor.
Jadi robotik gamelan itu dapat bermain otomatis.
Dengan membaca karakter notasi lagu yang berupa notasi angka.
Di buku musik.
Gitu. Terus karakter-karakter angka itu nanti dikirimkan ke aktuator-aktuator untuk memainkan lagu itu tadi.
Saat ini keduanya berharap bisa mengembangkan lagi robot ciptaan mereka.
Agar akurasinya lebih baik dan distorsi angin dapat dikurangi.